Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengumumkan tim Gubernur Urusan Percepatan Pembangunan TGUPP untuk bidang pemberantasan korupsi.
Anies Sandi mendapuk 5 nama tokoh nasional untuk menjadi bagian tim tersebut.
Mereka akan bekerja di Balai Kota untuk membebaskan Jakarta dari praktik korupsi.
Dengan berlandaskan Peraturan Gubernur Nomor 196 Tahun 2017.
Tentang perubahan Peraturan Gubernur Nomor 187 tentang Tim Urusan Percepatan Pembangunan.
Anies merekrut 5 nama tokoh nasional untuk membuat Jakarta bebas dari korupsi.
Mantan pimpinan Lembaga Antirasuah Komisi Pemberantasan Korupsi Bambang Widjojanto.
Didapuk menjadi pimpinan tim yang dinamai Komite Pencegahan Korupsi ini.
Selama masa kampanye, Bambang masuk dalam jajaran.
Tim Dewan Pakar Anies Sandi.
Dalam jajaran nama anggota juga ada nama mantan Wakapolri Komjen Oegroseno.
Selain itu, ada pula mantan ketua tim TGUPP sejak zaman Presiden Joko Widodo.
Menjadi Gubernur DKI Jakarta, Muhammad Yusuf.
Anies juga mengangkat aktivis LSM Hak Asasi Manusia Nur Syahbani Kaca Sungkana.
Yang sebelumnya juga tim Dewan Pakar Anies Sandi selama masa kampanye Pilkada DKI Jakarta.
Selain itu, ada alumnus Universitas Gadjah Mada yang merupakan ahli tata pemerintahan Tatak Ujiyati.
Anies membantah tudingan bahwa tim ini hanya diisi oleh tim suksesnya selama masa kampanye.
Framingnya nggak terlalu pas, Mas.
Jadi yang hanya Pak BW yang beliau menjadi ketua Dewan Pakar.
Itu pun bukan tim kampanye tapi dewan pakar.
Yang lainnya justru diambil dari tempat-tempat yang lain.
Selain TGUPP bidang pencegahan korupsi,
Anies akan mengumumkan bidang pengelolaan pesisir.
Bidang ekonomi dan lapangan pekerjaan.
Serta percepatan pembangunan.